Bakal serius banget nih Ji kayaknya.
Kalau gue cuma bisa berharap.
Setelah Pangeran sama Rizky bertarung.
Gak memperburuk hubungan mereka berdua.
Apalagi nanti imbasnya ke band.
Gue juga mikir kayak gitu.
Ya memang setiap anak makin dewasa.
Masalah mereka itu pasti bakalan makin banyak, Pak.
Mereka harus belajar untuk bisa selesai masalahnya sendiri.
Dan kita juga sebagai orang tua.
Harusnya nggak ikut campur.
Pak Remo tuh boleh memanjakan anak.
Tapi Bapak harus ingat ya, Pak.
Jangan sampai itu merugikan anak Bapak sendiri.
Juga merugikan orang lain.
Cuma Bu Nawang yang omong.
Aku memang membutuhkan.
Sosok Bu Nawang untuk.
Pendamping hidup.
Ibu tuh khawatir loh.
Lihat kamu belakangan ini.
Kamu tuh berangkat pagi.
Terus kecapean kayak begini kan.
Yang ada ibu takut kamu sakit, sayang.
Aktivitas kampus yang harus diikutin, Bu.
Belum lagi tugas aku juga numpuk banget dari kampus.
Kalau tugas kan kamu bisa kerjain di rumah, Put.
Jadi kamu juga bisa istirahat di rumah.
Ibu selalu perhatian.
Tapi gue belum bisa cerita semua ke ibu.
Malah gue harus bohongin ibu.
Tapi gue juga gak mau kecewain ibu.
Ibu tuh bisa dengerin suara hati kamu loh.
Kamu lagi ada masalah ya?
Ibu bisa dengar suara hati aku.
Ibu tuh gak perlu dengerin suara hati kamu.
Ibu tahu kalau kamu tuh ada masalah.
Karena kita itu punya ikatan batin yang kuat.
Gue pikir ibu bisa dengar suara hati gue.
ibu bisa denger suara hati aku
ibu bisa denger suara hati aku
Put.
Aku
Jujur dong ke ibu.
Kamu ada masalah apa, sayang?
Aku cuman pikirin masalah kampus, Bu.
Pokoknya gimana pun caranya.
Aku harus dapat nilai yang maksimal.
Supaya aku bisa pertahanin beasiswa aku di kampus.
Ibu bangga banget sama kamu.
Mudah-mudahan nanti di Surabaya.
Emangnya kita jadi ya, Bu, ke Surabaya?
Ibu yakin kerjaan ibu di sini gimana?
Lagian kan ibu tuh dapet tawaran kerja yang di Surabaya, Put.
Jauh lebih bagus daripada yang ibu kerjain.
Sekarang. Udah gitu gajinya juga lebih tinggi.
Eh, Put, ibu kan udah tanya-tanya tentang kampus di Surabaya.
Kampus di Surabaya itu ternyata banyak loh yang kualitasnya gak kalah sama Bunga Bangsa.
Jadi buat ibu, ini peluang yang bagus juga buat kamu. Put, kamu nggak
Gak mau pindah ke Surabaya?
Aku mau ikut aja kok sama ibu, ke mana pun ibu pergi.
Karena aku juga yakin keputusan ibu pasti yang terbaik juga buat aku.
Padahal kalau gue pindah kampus.
Surat keterangan yang dikeluarin dari kampus pasti isinya soal pencabutan beasiswa.
Dan ibu bakal tahu semuanya.
Tapi mungkin kepindahan ini emang yang terbaik buat gue dan ibu.
Gue gak mau kalau ibu sampai kena masalah gara-gara gue.
Seandainya gue nekat tinggal di sini.
Enggak, Bu, aku capek banget.
Aku ke kamarnya mau tidur.
Tapi dalam kondisi kayak begini dia masih bikin aku kesel.
Aku bantuin Alex apa enggak ya?
Mama masih berhubungan sama Om Alex.
Kenapa Mama nggak jawab pertanyaan aku?
Iya, Mama masih berhubungan sama Om Alex.
Tapi sekedar untuk kerjaan aja, nggak lebih dari itu kok.
Aku harap juga begitu, mah.
Om Alex itu bukan laki-laki yang pantas buat Mama.
Aku gak mau mama jadi terluka dan menderita kalau harus berhubungan sama Om Alex.
Jadi kamu gak usah terlalu khawatirin mama ya.
Aku masuk dulu.
Gue gak boleh kalah dari Rizky.
Gue bakal bikin lo jauh dari usus goreng.
Bakal serius banget nih Ji kayaknya.
Kalau gue cuma bisa berharap setelah Pangeran sama Rizky bertarung, sesudahnya ya udah.
Gak memperburuk hubungan mereka berdua.
Apalagi nanti imbasnya ke band.
Gue juga mikir kayak gitu.
emang dia bermain propera